Dari mana selendang itu?
Aku menemukan selendang ini secara.
Berkelahilah kalian.
Siapa pun yang menang.
Mendapatkan obat.
Rai.
Jangan percaya omongannya.
Kami tidak akan pernah terhasut oleh permainan kotormu.
Sekarang aku minta kepada kalian.
Kau yang harus mati duluan.
Kau lebih pantas. Rai, jangan. Rai, jangan.
Ini sangat menyenangkan.
Ini.
Sangat menyenangkan.
Dicoplokeun ya tuh. Amin. Ka dieu.
Ya Robi, amin.
Ternyata Prabu Amuk Marugul.
Juga ikut korban, amin.
Ayo kita angkat. Ayo.
Angkat ya, Man. Iya.
Bisa.
Selamat tinggal, Prabu Amuk Marukul. Tinggalkan.
dan sudah dijalankan yang dekat
Aku
oke gue buka airport hari ini
kenapa saya tak tahu
dari mana saja
dari mana saja
Aku
dari mana saja
dari mana saja
dari mana saja
dari mana saja
dari mana saja
Di mana aku ini?
Mayat.
Para prajurit Sukamana.
Aku telah mengorbankan nyawa kalian.
Aku tidak akan pernah melupakan pengorbanan kalian para prajuritku.
Kalian mati secara suci karena kalian membela kebenaran.
Selendang siapa?
Ini?

terima kasih bapak
Dari mana selendang itu?
Aku menemukan selendang ini secara tidak sengaja.
Di mana Gusti Ratu Subang Larang?
Aku tidak ada hubungannya dengan pemilik selendang ini.
Apa yang kau sudah perbuat dengan Gusti Ratu Subang Larang?
Aku tidak akan menyakitimu.
Kalau kau mengatakan yang sebenarnya.
Harus berapa kali kukatakan?
Aku tidak tahu apa-apa.
Tapi karena kau sudah berani menuduhku.
Kau harus terima akibatnya. Ya!
Hentikan, Rai, sudah.
Kau jangan banyak bicara.
Kalian ingin ini, bukan?
Lindungilah hambamu ini.
Hamba sudah tidak mempunyai senjata.
Hamba sudah kehilangan selendang hamba.
Aku mohon.
Kita tidak boleh berkelahi seperti ini.
Kita akan sama-sama rugi, Rai.
Aku tidak mau mati.
Aku sangat senang. Berkelahi.
kalau kamu semua
Prajurit, tangkap dia.
Jebloskan ke penjara.
Biar Syekh Guru melanjutkan pencarian.
Gusti Ratu Subanglarang.
Baik, Syekh Guru.
Aku akan lakukan apa pun, Yunda.
Meskipun itu artinya aku harus membunuhmu.
Rai, kau benar-benar ingin menghabisi nyawaku.
Aku akan terpaksa melawanmu, Rai.
Aku akan bertahan demi putra putriku.
Aku sangat suka dengan permainan ini.
Sampai jumpa.